Kamis siang di Auditorium Sarsito Mangunkusumo dilaksanakan puncak peringatan Hari Penyiaran Nasional atau Harsarnas.
Dihadiri beberapa pejabat, antara lain Menteri Kominfo Johnny G. Plate, Gubernur Jateng Ganjar Pranowo, dan juga Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Perayaan yang disiarkan di semua televisi nasional ini mengusung konsep OVJ atau Opera Van Java yang diusung Trans 7.
Konsep OVJ ini agar suasana penuh candaan dalam mensosialisasikan protokol kesehatan dan juga program pemerintah berupa vaksinasi untuk memerangi pandemi COVID-19.
Puncak acara Harsiarnas ini dimanfaatkan benar oleh Kominfo untuk mensosialisasikan upaya pemerintah dalam memutus rantai penyebaran COVID-19.
Serta sosialisasi TV digital yang harus selesai pada 2025.
Dalam sambutan secara virtual, Presiden Joko Widodo mengajak semua instansi dan stakeholder memenuhi tantangan masyarakat dalam pemenuhan informasi yang serba cepat dan akurat.
Kita saat ini berada pada era keberlimpahan informasi.
Setiap orang dapat dengan cepat memperoleh informasi.
Setiap orang dapat dengan mudah memproduksi informasi.
Dan setiap orang dapat dengan segera menyebarluaskan informasi.
Konsekuensinya, keberlimpahan dan keterbukaan informasi adalah sebuah kebutuhan. Informasi yang
Berlebihan merupakan tantangan yang harus kita kelola. Sebuah lagu dari almarhum Didi Kempot, Pamer Bojo. Hari Penyiaran Nasional atau Harsiarnas yang diperingati setiap 1 April merupakan momentum untuk
Ingat kembali tentang kontribusi dunia penyiaran dalam perjalanan panjang bangsa Indonesia. Dunia penyiaran pun selalu hadir.
Sebagai penghubung dan pemersatu antar sesama anak bangsa di setiap fase penting negeri ini, baik itu di
sebuah lagu dari almarhum d b kempuan pak merboji